Kominfo, tapi mulainya saya sanggupnya jam 3.
Saya udah terlanjur bilang ya gitu sama Pak Menteri.
Enakan di sini. Apalagi besok Raisa mau ke sini.
Selesai langsung ke Kominfo, konferensi pers di sana.
Malam ngecas, kok ribut gini banyak ini, ada berita-berita gini.
Ya elah, Raisa Mitsuko apa? Trending topik goyang ini.
Nanti suatu saat kalau saya sudah tidak menjadi humas BNPB.
Jadi saya itu dulu kan, saya penggemarnya udah lama.
Saya itu hanya mention itu sebenarnya mention.
Hanya.
Saya mention itu, wah, biar followernya yang 8,3 juta juga ngerti bencana.
Tapi dari dulu nggak ada yang retweet.
Pak Jokowi juga belum pernah.
Padahal artis yang terkenal, yang kondisinya bagus, track recordnya bagus.
Pasti akan mudah sekali kita dalam penanggulangan bencana.
Sudah terjebak nostalgia.
Dulu saya pernah acara di BNPB.
Kali kedua, yang lain kalau pejabat itu biasanya nyanyinya Bruri, Preso 5.
Koes Plus yang zaman baheula lah.
Pasti Anda akan mengenang saya sebagai humas yang dekat dengan media.
Yang telah kau buat, sungguhlah indah.
Buat diriku susah lupa.